Selamat pagi Fani. Fani, bagaimana pantauan Anda arus mudik di Bandara Soekarno-Hatta Jakarta pada pagi hari ini?
Ya, selamat pagi Alfian dan juga Anissa.
Berdasarkan pantauan kami sejak pada pagi hari ini.
Sudah terlihat adanya peningkatan kepadatan dari jumlah penumpang yang menggunakan moda transportasi pesawat terbang.
Ini di Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng, Tangerang untuk melakukan perjalanan mudik menuju ke kampung halamannya masing-masing.
Memang untuk kepadatan dari jumlah penumpang ini sendiri sudah diperkirakan sebelumnya oleh dari jajaran PT Angkasa Pura.
Namun untuk dari PT Angkasa Pura II ini sendiri sudah mempersiapkan segalanya.
Yakni sudah membuka sebagian check-in untuk para penumpang yang akan memasuki pesawat terbang atau melakukan boarding.
Dengan penuh di mana seluruh karyawan.
Yang dipekerjakan pada hari ini terutama pada saat puncak mudik.
Ini diperkirakan akan diperkerjakan seluruhnya sehingga tidak akan ada bagian check-in yang dikosongkan.
Dan untuk jumlah penumpangnya sendiri di puncak mudik yang memang diperkirakan sendiri akan terjadi pada hari ini.
Sampai dengan nanti menjelang Lebaran.
Untuk jumlah pastinya sendiri kami belum mendapatkan informasi yang lebih detail dan juga lebih terperinci.
Namun kalau misalnya untuk prediksinya sendiri.
Untuk puncak mudik yang diperkirakan akan jatuh pada hari ini dan juga sampai dengan menjelang Lebaran ini.
Akan diperkirakan sebanyak 185.000 sampai dengan 190.000 penumpang yang menggunakan moda transportasi pesawat terbang tersebut.
Untuk baik dari Terminal 1 sampai dengan Terminal 2.
Kemudian dari senior manager di Bandara Soekarno-Hatta M. Suryan Wakan sendiri juga menyarankan.
Untuk para penumpang yang akan menggunakan moda transportasi pesawat terbang ini.
Ada beberapa hal.
Atau beberapa faktor yang harus diperhatikan untuk mempermudah perjalanan mudik Anda.
Yang pertama adalah check in untuk proses check in sendiri.
Diusahakan agar para penumpang ini datang lebih awal di bandara masing-masing.
Minimal 1 jam sehingga proses check-in tersebut juga tidak terjadi adanya kepadatan.
Atau juga macet di ruang atau juga bagian check-in tersebut.
Sehingga ini tidak akan menyebabkan ketidaknyamanan untuk sesama penumpang lainnya.
Kemudian yang kedua sendiri.
Untuk hindari menyimpan uang dan juga barang-barang berharga lainnya di dalam koper.
Atau juga di koper yang terutama di koper yang akan ditaruh di ruang check-in dan juga bagasi.
Lebih baik dibawa sendiri sehingga ini meminimalisir kemungkinan terjadinya pencurian.
Atau perampokan di selama perjalanan mudik tersebut.
Kemudian yang ketiga, terutama ini menyangkut mengenai macet yang biasa terjadi di pintu masuk.
Terminal 1 sampai dengan 3 Bandara Soekarno-Hatta ini.
Diusahakan atau juga disarankan.
Bagi para penumpang yang akan menggunakan moda transportasi pesawat terbang.
Untuk menggunakan angkutan umum menuju bandara dan juga keluar dari bandara.
Sehingga ini meminimalisir penggunaan kendaraan pribadi yang biasanya memang menjadi faktor utama.
Penyebab kemacetan di Terminal 1 sampai dengan 3 Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng, Tangerang. Alfian dan juga Anissa.